Pesawat Susi Air jenis Pilatus Porter dengan registrasi PKBVM jatuh di Mimika.
Ketujuh penumpang selamat, tim SAR mengerahkan tim evakuasi menuju lokasi jatuhnya pesawat Susi Air ini.
Kepala Kantor SAR Mimika George Mercy Randang mengatakan koordinat jatuhnya pesawat ini telah ditemukan.
Korban dalam keadaan selamat, tim evakuasi juga sudah bergerak ke lokasi jatuhnya pesawat.
Pesawat ini jatuh pada hari ini, 23 Juni 2022 sekitar pukul 6 pagi waktu Indonesia Timur.
Sebelumnya pesawat Susi Air PK BVM bertolak dari Bandara Mozes Kilangin dengan tujuan Duma berpenumpang 7 orang.
Utamakan korban yang selamat, dan kebetulan heli Karakal yang dikendalikan langsung oleh Bapak Danlanud ya, tentunya berdasarkan koordinasi informasi dan pergerakan dari Kodam terkait dengan BKO heli.
Sudah dikoordinasikan bersama dan dukungan dari TNI AD serta unsur terkait, dan heli sudah bergerak pada pukul 11.16 pagi tadi.
Sekarang kita minta dukungan doa, semoga proses evakuasi ya bersama unsur SAR gabungan ini bisa berjalan aman dan lancar.
Biar korban bisa cepat dibawa ke Timika, dievakuasi.
Dirawat kalau memang perlu ada perawatan. Demikian.